Ya, pemirsa, evakuasi buaya muara sepanjang 2 meter milik warga Demak, Jawa Tengah diwarnai perlawanan.
Petugas BKSDA Provinsi Jawa Tengah kewalahan saat hendak membawa buaya muara ini dari rumah warga.
Buaya muara ini dipelihara oleh salah seorang warga di selokan depan rumahnya.
Saat hendak dievakuasi, tim BKSDA Provinsi Jawa Tengah, buaya muara sepanjang hampir 2 meter ini.
Melawan, meski mulut dan badannya sudah diikat, hingga membuat petugas kewalahan.
Butuh 5 orang lebih untuk bisa menaklukkan buaya muara ini.
Buaya seberat 50 kg ini baru berhasil diikat setelah kehadiran pawang buaya.
Menurut petugas, secara fisik buaya muara yang banyak ditemukan di daerah Kalimantan dan Sumatera ini.
Masih sehat meski kedua kaki depannya buntung.
Petugas BKSDA mengevakuasi buaya muara ini setelah mendapat informasi dari perangkat desa Bakung.
Terkait adanya warga yang memelihara buaya muara di selokan depan rumah sehingga membuat sejumlah tetangga ketakutan.
Apalagi buaya ini hanya diikat di batang pohon.
Pemilik mengaku sehari-hari memberi makan buaya ini dengan seekor ayam.
Rencananya reptil ini akan dikirim ke Batang Dolphin Center atau Taman Konservasi Satwa Kabupaten Batang, Jawa Tengah.